Andin masih menjalani hukumannya di penjara.
Bahkan Andin melahirkannya pun di penjara.
Dia sama sekali nggak tahu apa-apa.
Soal pernikahan aku dan Elsa.
Saya nggak bisa menjelaskan.
Besarnya arti pertolongan Bapak Sumarno.
Kepada saya dan istri saya.
Akhirnya ada titik terang.
Saya yakin sebentar lagi.
Kebenaran akan sungguh-sungguh terungkap.
Catherine jadi datang gak ya?
Kenapa berubah pikiran?
Mau pesen apa?
Biar saya pesanin.
Misi, Mbak.
Satu es kopi susu buat mbak ini ya.
Makasih ya sudah menyempatkan waktunya.
Dan sudah mau menghubungi saya.
Jujur gue jadi penasaran deh.
Lo itu.
Kan mantan suaminya Mbak Andin.
Kok masih kepo sih?
Itu karena pembunuhan yang terjadi.
Sudah merusak rumah tangga saya dengan Andin.
Bahkan memisahkan saya dengan anak saya.
Jadi saya sangat berharap.
Pembunuh yang sebenarnya.
Harus dihukum setimpal.
Baru gue ceritain semua yang gue tahu.
Mbak Andin cerai.
Sampai Mbak Andin sekarang nikah sama Kak Al.
Dan kenapa Mbak Andin yang tertangkap?
Atas kasus pembunuhan Roy.
Oke, saya akan cerita semuanya.
Kamu akan cerita secara detail juga ke saya.
Terjadi 4 tahun lalu di rumah saya. Ada apa ini, Pak? Pak, Pak, berhenti. Stop. Mas. Kamu kenapa sih? Mas, tolongin aku, Mas. Mas, aku nggak bersalah, Mas. Ya, tapi kamu kenapa? Pak, ada apa ini, Pak? Ibu Andin ini kami bawa untuk dimintai keterangan terkait.
Pembunuhan siapa? Mas, tolong Mas, aku nggak bersalah, Mas.
Mas, aku gak ngebunuh Roy, Mas.
Apa itu, Pak?
Itu buket bunga, Pak.
Dan kami temukan itu ada di dalam rumah.
Sepertinya itu dibawa oleh korban, Pak.
Sebagai seorang suami.
Saya nggak tahu harus bagaimana.
Ngelihat ada laki-laki lain di rumah saya.
Berduaan dengan istri saya.
Dan laki laki itu.
Iya, saat itu saya sudah menikah dengan Andin.
Roy masih mengejar ngejar Andin.
Saya selalu berpikiran kalau Andin dan Roy.
Menjalin hubungan di belakang saya.
Dan saya berpikir kalau Andin memang melakukan perselingkuhan.
Ya karena ditambah lagi pernyataan dari.
Adiknya Andin.
Istri lo yang kemarin itu?
Ya, ketika kasus itu terjadi.
Kita sempat kumpul bersama keluarga.
Dan di hadapan orang tuanya juga.
Elsa bilang kalau memang Andin itu melakukan perselingkuhan dengan Roy.
Makanya masalah itu terjadi.
Dan akhirnya Andin membunuh Roy.
Tahun penjara.
Saya memutuskan untuk.
Menceraikan Andin secara sepihak.
Dan sampai beberapa tahun ke depan saya masih berpikiran kalau.
Anak yang dikandung Andin adalah anaknya Roy.
Setelah lo bercerai dengan Mbak Andin.
Karena saat itu kondisi saya juga.
Secara mental maupun psikis.
Dan Elsa selalu memberikan perhatian.
Sebelumnya saya pernah dekat dengan Elsa.
Dan akhirnya keluarga juga mendukung.
Untuk saya menikahi Elsa.
Gimana ya rasanya jadi Mbak Andin?
Terus mantan suaminya nikahin adiknya sendiri.
Andin masih menjalani hukumannya di penjara.
Bahkan Andin melahirkannya pun di penjara.
Dia sama sekali nggak tahu apa-apa soal pernikahan aku dan Elsa.
Andin keluar dari penjara.
Anaknya diurus sama siapa?
Anaknya dibuang Elsa ke panti asuhan.
Karena pada saat itu.
Tidak ada satu orang pun yang mau mengurusnya.
Karena semua orang berpikir kalau.
Anak itu adalah anak hasil perselingkuhan Roy dan Andin.
Bahkan setelah masa.
Vonisnya Andin berakhir pun.
Andin keluar dari penjara.
Andin taunya kalau.
Anaknya itu sudah meninggal.
Ini aku salah.
Aku juga punya andil.
Karena aku tidak menceritakan yang sesungguhnya sama Andin.
Kalau boleh jujur ya.
Gila, hidup kalian drama banget.
Saat itu Andin hancur.
Saya juga nggak bisa kebayang bagaimana perasaannya Andin.
Yang pertama harus menjalankan hukuman.
Selama 4 tahun.
Atas perbuatan yang sama sekali tidak dilakukan Andin.
Saya meninggalkan Andin.
Dan yang ketiga.
Dia tahu anaknya sudah meninggal.
Dan.
tidak ada satu orang pun yang mau mengurusnya
dan itu saja